Jadi ada jasad seorang ulama di Kabupaten Blitar yang telah dikebumikan selama 31 tahun.
Dalam kondisi berbalut kain kafan dan kondisi tubuhnya masih utuh menjadi viral di media sosial.
Dan kondisi ini diketahui setelah pihak keluarga memindahkan jasad ulama ini.
Dari pemakaman umum setempat menuju ke Masjid Baitur Rauf di Desa Tambakan, Kabupaten Blitar.
Inilah kondisi jasad ulama Kiai Haji Anwar Sudibyo.
Yang direkam warga saat proses pemindahan dari pemakaman umum Desa Tambakan.
Kecamatan Gandusari, Blitar, Jawa Timur, menuju makam keluarga.
Di depan Masjid Baitur Rauf, desa setempat.
Meski sudah dimakamkan 31 tahun yang lalu, jasad Kiai Anwar masih utuh saat diangkat dari liang lahat.
Jasad Kiai Anwar Sudibyo dipindahkan untuk disandingkan dengan makam istrinya, Siti Afijah,
Yang merupakan wasiat dari sang istri.
Jasad yang masih utuh ini viral di media sosial.
Kiai Anwar Sudibyo lahir pada tanggal 14 Agustus 1900.
Mantan Rois Surya PCNU Blitar dan Kepala Pengadilan Agama Malang ini wafat.
Dan dimakamkan pada tanggal 21.
September 1988 pada usia 74 tahun.